Memperingati Hari Kartini, sejumlah petugas perempuan Airnav Indonesia Cabang Makassar, Sulawesi Selatan diberi tugas untuk mengendalikan secara mandiri lalu lintas pesawat di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Namanya juga emansipasi wanita begitu ya. Mereka juga diberi pelatihan kecantikan agar tetap cantik saat bertugas.
Beginilah kerja para petugas perempuan di Menara Kontrol Airnav Indonesia Cabang Makassar, Sulawesi Selatan.
Meski sehari-hari mereka bertugas mengatur lalu lintas pesawat, tapi dalam momen Hari Kartini ini, mereka diberi tugas untuk dapat mengendalikan pesawat secara mandiri.
Mereka pun berdandan dengan busana yang tidak seperti biasanya. Kali ini, para petugas ini berdandan dan mengenakan baju batik.
Setahu saya dulu ATC kebanyakan juga memang laki-laki ya. Dan untuk sekarang bisa kita lihat sendiri ATC untuk perempuan udah banyak juga.
Ya, kalau untuk penampilan sih tentu saja.
Saya pribadi ya menjaga penampilan untuk lebih tetap fresh, terus terlihat lebih cantik pastinya mungkin.
Tidak hanya itu, untuk memperingati Hari Kartini 21 April, puluhan karyawati Airnav ini juga dibekali kelas kecantikan dari ahli tata rias.
Mereka sengaja didatangkan untuk mengajarkan cara berdandan.
Kelas kecantikan ini untuk menunjang penampilan karyawati karena tingginya intensitas pekerjaan sering kali membuat mereka tidak sempat untuk berdandan.
Dia tidak percaya.
itu nanti cukup tinggi
Apa sih, Mbak?
itu nanti cukup tinggi
Supaya kita bisa lebih tahu tata cara bermakeup yang lebih baik. Nah, kalau untuk pemilihan kue cake, kita memilih satu tingkat.
Perayaan Hari Kartini itu sebagai momentum untuk memperingati bagaimana kita Kartini sekarang bisa lebih baik dan lebih maju lagi dibanding Kartini-Kartini sebelumnya.
Berbagai lomba pun digelar.
Seperti lomba membuat tumpeng.
Dan bagi-bagi bingkisan bagi para calon penumpang pesawat yang mengenakan kebaya di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Muhammad Bakri, Makassar.